Inilah pemandangan kota Mekah dari atas puncak Jabal Tsur.
Bukit kecil yang berjarak 6 km dari pusat kota Mekah ini.
Menjadi saksi sejarah perjuangan Rasulullah bersama sahabatnya Abu Bakar.
Di puncak bukit ini ada sebuah gua kecil.
Yang pernah digunakan sebagai persembunyian Rasulullah saat dikejar kaum Quraisy.
Untuk mencapai puncaknya tidak mudah karena bukit cukup terjal dan berbatu.
Selain Jabal Tsur, biasanya jemaah calon haji juga akan berkeliling menggunakan bus.
Menengok kawasan Mina dan Padang Arafah.
Selain berkeliling kota Mekah, jemaah calon haji juga bisa mengisi waktu dengan umroh sunnah.
Prosesi umroh sunnah diawali dengan tawaf, yaitu mengelilingi Ka'bah sebanyak 7 kali.
Terik matahari tak menghalangi semangat jemaah calon haji untuk melaksanakan tawaf.
Tawaf membawa pesan maknawi.
Berputar pada poros bumi yang paling awal dan paling dasar.
Lingkaran pelataran Ka'bah merupakan arena pertemuan dan tempat manusia bertamu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang diwujudkan dalam bentuk zikir, doa yang selalu dikumandangkan selama kita mengelilingi Ka'bah.
Jadi setelah melakukan serangkaian tawaf tadi berkeliling Ka'bah selama 7 kali.
Ini saatnya kita akan menantikan untuk syai begitu ya.
Berlari kecil antara Safa dan juga Marwah.
Ini merupakan salah satu ritual atau salah satu hal yang harus dilakukan saat ibadah umroh.
Lokasi sa'i tak jauh dari pelataran Ka'bah.
Jemaah calon haji hanya perlu berjalan sekitar 400 meter menuju Bukit Sofa.
Dan sa'i ini memiliki arti tentang perjuangan istri Nabi Ibrahim untuk mencari sumber air.
Kabul. Mudah-mudahan Bapak Ibu kabul juga.
Amin. Mudah-mudahan hajatnya di sini minta, oh di sini nggak dapat, di sana.
Di sana tidak dapat, di sini sampai 7 putaran, akhirnya kabul insya Allah.
Sebagaimana dulu air Zam-Zam setelah 7 putaran keluar.
Jika kita merasa lelah atau bagi jemaah calon haji yang fisiknya lemah.
Untuk melaksanakan sa'i bisa menggunakan kendaraan listrik.
Kendaraan ini bisa disewa dengan harga 57 rial Arab Saudi untuk sendiri dan 114 rial untuk dua orang.
Alfian Raharjo, Mekah, Arab Saudi.